Lebaran ini terasa berbeda.
Sungguh aku menyesal.
Telah bersikap keras kepada Faisal.
Kamu itu memang susah diatur.
Ayah itu yang berubah.
Seharusnya aku bisa menahan amarah.
Dan lebih bersabar.